Konstitusi memiliki kewenangan untuk menentukan, bukan orang lain.
Karena konstitusinya menyatakan bahwa yang mendapat amanat adalah Pak Prabowo.
Maka Pak Prabowo akan menentukan seperti apa.
Saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.